Seorang dokter yang juga wakil direktur sebuah rumah sakit di Makassar, Sulawesi Selatan menampar seorang balita hingga mengalami luka di bagian bibirnya.
Akibat peristiwa tersebut, Wakil Direktur Rumah Sakit Bahagia Makassar, inisial Dr. M, dipecat dari tempatnya bekerja.
Rekaman CCTV yang viral saat seorang balita berusia 3 tahun ditampar oleh seorang pengunjung warung kopi di Jalan Anggrek Raya, Kecamatan Panakkukang, Kota Makassar, Sulawesi Selatan. Akibat tamparan tersebut, korban terjatuh dan mengenai kursi hingga mengalami luka di bibirnya. Peristiwa ini terjadi pada Kamis malam 27 Juli lalu dan dipicu masalah sepele. Pelaku
Lantaran sang korban mengambil bidak catur yang tengah dimainkannya.
Belakangan diketahui pelaku kekerasan tersebut adalah seorang dokter yang juga menjabat selaku wakil direktur Rumah Sakit Bahagia Makassar berinisial M.
Pihak keluarga korban langsung melaporkan peristiwa tersebut ke Polrestabes Makassar atas dugaan penganiayaan anak di bawah umur.
Pihak kepolisian akan menjadwalkan pemanggilan terhadap terlapor.
Terlapor sementara mencatur.
Tiba-tiba anak kecil datang, yang namanya anak kecil.
Mengambil mungkin buah catur dari terlapor sehingga emosi dan menampar anak kecil yang korban sehingga dia terjatuh.
Pada saat terjatuh terkena kursi sehingga mengalami luka pada bibir.
Melalui rapat direksi pada Minggu sore, pihak Rumah Sakit Umum Bahagia di kawasan Minasa Upa, Kecamatan Rappocini, Kota Makassar akhirnya memecat M secara tidak terhormat.
Keputusan ini telah disampaikan kepada M melalui telepon.
Sementara surat resminya akan diserahkan pada Senin ini.
Diberhentikan langsung karena memang di ketentuan peraturan internal rumah sakit, Hospital Belo memang diatur bahwa setiap karyawan yang tersandung masalah hukum maka wajib diberhentikan oleh pihak rumah sakit.
Semoga ini menjadi pembelajaran bagi yang bersangkutan, bagi kita semua.
Pihak Rumah Sakit Umum Bahagia Makassar juga mengaku tidak akan memberikan pendampingan bantuan hukum kepada pelaku.
CNN Indonesia, Makassar, Sulawesi Selatan.